Dinamika menuju 2024 mulai terlihat, partai politik bergerak cepat demi Pilpres 2024.
Nasdem disebut berpeluang membentuk poros dengan PKS Demokrat berbeda dengan PD Perjuangan.
Yang menutup pintu koalisi bagi dua partai oposisi tersebut.
Rakernas PDIP pun tidak menghasilkan nama capres. Bagaimana CNN Indonesia mencermati dinamika politik sepekan?
Kita akan diskusikan dalam perspektif Editorial View pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Ada Mas Revolusi Reza, Wapemred CNN Indonesia TV. Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Renhat. Ya.
Ada Mas Anugrah Perkasa, Mas Nugi, redaktur pelaksana cnnindonesia.com. Mas Nugi, selamat malam.
Selamat malam, Rehat. Ya.
Mas Nugi dan Mas Revo, sepekan ini publik, kita semua media kembali mencermati, melihat bagaimana langgam elit politik ya.
Penjajakan koalisi, juga partai penguasa PD Perjuangan Rakernas, tapi juga tidak menghasilkan nama capres.
Saya mau ke Mas Revo terlebih dahulu.
Apa yang kita cermati, Mas Revo, dari pertemuan para elit sepekan ini, Nasdem tampaknya juga dihadiri oleh dua parpol PKS dan juga Demokrat.
Tapi di luar KIB, dinamika yang terjadi sepekan ini tidak menghasilkan apa apa sebetulnya.
Dalam arti tidak ada kesepakatan partai politik yang terbentuk dalam sebuah koalisi ya Mas Revo.
Iya, memang kalau kita lihat memang suasananya masih cair ya, Renhat. Walaupun semua partai politik sekarang sudah memulai startnya.
Sudah mulai start bahwa semua tidak ingin ketinggalan.
Karena ini juga sudah yang seperti kita bahas minggu lalu bahwa ini sudah mulai masuk masa-masa kampanye lah.
Di dalam tanda kutip ya, walaupun secara tahapan resmi pemilu belum dimulai, tapi kalau bisa kita bilang semua pergerakan elit-elit politik ini juga termasuk sebagai
Langkah awal untuk mencuri perhatian publik.
Jadi kalau misalkan tidak bergerak sekarang, maka popularitas partai akan tercuri oleh pihak-pihak yang sekarang sedang bergerak.
Memang ini adalah sebuah keuntungan bagi partai politik yang sudah eksis dan memiliki suara gitu ya, atau memiliki kursi di DPR.
Sementara kalau misalkan kita lihat, misalnya hari ini kita juga menerima kabar dari.
KPU bahwa di sistem sipol sudah ada 21 partai yang mendaftar dan 10 di antaranya adalah partai baru.
Maka partai-partai baru ini yang nantinya juga akan apa ya, tentunya akan berjuang lebih keras dibanding partai-partai yang sekarang sudah memunculkan nama-nama bergerak ke kanan ke kiri.
Sehingga apa yang disebut dengan efek ekor jas ya, coattail effect itu juga bisa muncul gitu, popularitasnya terangkat.
Tapi juga hal lain yang kita cermati, sekarang masih terpusat pada gerakan gerakan elit.
Partai politik. Padahal yang sebenarnya kita harapkan adalah dalam sistem pemilu, dalam pemilu ini bagaimana keterlibatan publik itu bisa terakomodir ya.
Jadi tidak hanya elit-elit partai yang bergerak. Bagaimana kemudian partai politik seharusnya juga menyerap aspirasi atau setidaknya aspirasi dari bawah.
Apa yang dilakukan Nasdem misalnya, Partai Nasdem kemarin ketika dalam Rakernas juga kemudian menyerap aspirasi dari DPC DPC.
Itu merupakan salah satu yang.
Apa ya, layak juga diapresiasi gitu.
Nah, ini sebaiknya juga diikuti oleh partai-partai lain.
Putusan itu tidak top down, tidak hanya diputuskan oleh elit partai, apalagi oleh ketua umum sendiri gitu ya Reza, tapi menyerap aspirasi-aspirasi di bawahnya.
Dan yang paling penting sebenarnya bagaimana penyerapan-penyerapan aspirasi tersebut dilakukan secara terbuka, tidak dilakukan di ruang-ruang tertutup.
Itu yang sebenarnya yang kita harapkan.
Sistem bottom up itu bisa
Dalam keputusan strategis partai itu bisa.
Bisa dilihat dengan baik oleh publik.
Seperti kita semua ini ya Reinhardt.
Itu catatan yang.
Tapi memang kalau kita lihat semuanya belum mengerucut pada calon yang pasti.
Tapi setidak-tidaknya memang ini pergerakan-pergerakan untuk menjaga supaya nama partai itu tetap ada di orbit atas lah. Gitu.
Yang kita lihat sekarang ini.
Meskipun kita tahu sejumlah partai politik termasuk partai penguasa saat ini, PD Perjuangan punya mekanisme justru semua diserahkan hak prerogatif utuh sepenuhnya milik ketua umum untuk menunjuk nama capres.
Meskipun juga Nasdem menjaring, tapi semua dikembalikan lagi ke tangan Surya Paloh.
Artinya dalam sistem internal partai juga tampaknya seolah olah demokratis, tapi praktiknya agak jauh dari itu.
Iya, itu memang sebuah catatan yang
Kita sih berharap ada sebuah sistem yang.
Yang fair gitu, yang semuanya akhirnya tidak.
Walaupun memang ketua.
Partai kalau berdasarkan ADART masing-masing ya kita juga harus menghormati.
Kesepakatan-kesepakatan internal di.
Melalui ADART partai bahwa ketua umum partai politik memiliki hak prerogatif.
Tapi dalam menentukan hak prerogatif tersebut kan.
Bagaimana mekanisme menjaring suara suara.
Dari bawah itu yang paling penting.
Bagaimana menyerap aspirasi yang paling itu juga yang paling penting.
Dan semua dilakukan secara terbuka.
Sehingga kita semua bisa menyaksikan gitu.
Saya pikir kalau misalkan.
Ini kan tujuan.
Tujuan utama dari partai politik kan.
Ketika pemilu tentu.
Pragmatisnya adalah memenangkan dari.
Memenangkan pemilu ya.
Memenangkan pemilu, kemudian.
Merebut kursi kekuasaan itu kan tujuan.
Tapi kan sebenarnya dalam tujuan-tujuan idealis yang lain.
Dulu ini kan pesta.
Demokrasi dari rakyat gitu.
Pesta demokrasi sehingga.
Keterlibatan masyarakat secara umum, secara luas itu sebaiknya juga.
Diperhitungkan atau dilaksanakan oleh partai partai politik.
Tidak hanya pada saat nanti.
Proses pencoblosan suara, tapi juga ketika pada awal awal penetapan.
Apakah itu penetapan.
Calon legislatifnya maupun calon eksekutifnya.
Sehingga publik ini benar benar bisa merasakan dan terlibat langsung.
Kalau tidak, ya ini akan menjadi.
yang terlibat di dalamnya.
Padahal kan seharusnya tidak seperti itu.
Jadi masyarakat hanya menjadi penonton saja.
Saya ke Mas Nugi.
Mas Nugi, kalau tadi Mas Revo mengatakan ini mungkin tanda juga masih cair ya.
Maupun mungkin di level grassroots.
Pekan ini kita lihat PKS.
Nasdem dan Demokrat mengadakan pertemuan.
Bahkan disebut ini berpeluang kuat membentuk sebuah
Tapi keesokan harinya kita lihat.
Ketua Umum Demokrat justru datang ke.
Apakah itu juga menjadi sinyal bahwa ini masih sangat cair?
Apa yang Mas Nugi cermati?
Dari dinamika politik sepekan ini?
Politik, saya kira juga mereka akan.
Sudah mengacu pada.
Beberapa survei belakangan ini ya.
Misalnya Demokrat atau AHY sendiri memang punya.
Berdasarkan beberapa survei.
AHY maupun Partai Demokrat sendiri punya peran penting untuk.
Bisa maju dalam.
Nah, yang kedua adalah saya kira yang penting juga jadi catatan.
Buat publik adalah.
Selama 2 tahun.
Itu publik juga harus mencatat.
Partai-partai yang berkuasa dan kemudian partai-partai yang pernah berkuasa.
Mereka harus punya catatan.
Kritis terhadap itu.
Apakah misalnya partai-partai
Penguasa sekarang itu sudah menunaikan janjinya.
Ketika sudah masuk dalam lingkaran kekuasaan.
Atau misalnya partai yang pernah pemenang sebelumnya.
Juga pernah melakukan hal yang sama juga.
Publik perlu mencatat bahwa tidak hanya.
Manuver manuver politik ataupun konsolidasi partai politik di tingkat elit.
Tapi juga di tingkatan bawah.
Masyarakat juga harus bisa mengkritik.
Persoalan-persoalan yang sudah di.
Terjadi selama ini atau janji-janji yang dilakukan partai politik ketika dia.
Dalam lingkaran kekuasaan kan.
Apa yang sudah bisa.
Sudah ditunaikan janjinya, apa yang belum.
Jangan kemudian kita juga.
Terbuai ya dengan.
Pertemuan demi pertemuan, tapi ternyata sebetulnya mereka masih.
Masih sangat cair dan belum ada.
Satu kesepakatan yang terbentuk.
Nah, Mas Nugi, apa yang kemudian
Mas Nugi lihat dari
Belum adanya satu.
Koalisi yang baru yang dinyatakan.
Manuvernya, pergerakannya cukup cepat ini.
Hari ini bertemu dengan partai A, kemudian bertemu partai B, tapi.
Itu bahkan belum menghasilkan apa pun.
Apa yang menarik yang juga
Bisa kita berikan catatan terhadap.
Gerak ataupun manuver partai politik ini?
Saya kira mereka masih.
Melakukan penjejakan tahap awal ya, karena masih 2 tahun lagi.
Mereka juga akan masih berhitung secara politik.
Dalam kalkulasi politik apakah.
Partai mereka ketika berkoalisi itu bisa menghasilkan sesuatu yang
Positif ke depannya.
Secara umum saya kira terbuka untuk koalisi kecuali.
Seperti yang disampaikan.
Megawati Soekarno Putri dalam Rakernas terakhir mereka.
Dia justru menyatakan.
Ada dua partai politik yang tidak mau.
Satu adalah Partai Demokrat, yang kedua adalah PKS.
Dan salah satu.
Pejabat ini mengatakan bahwa itu secara historis dan ideologi mereka berbeda.
Saya kira ini tidak menutup kemungkinan.
Melakukan kerjasama dengan berbagai partai politik lainnya.
Di satu hari juga yang sama ketika ada pertemuan antara Nasdem dan juga Demokrat.
Mas Revo, kita juga melihat ada pertemuan.
SBY dan juga Pak JK.
Ini kemudian spekulasi berkembang ke mana mana ini, Mas Teguh dan juga Mas Revo.
Pakar atau sejumlah pihak membaca ini.
Ahy katakanlah begitu.
Partai politik ini.
Mas Revo lihat dari pertemuan-pertemuan itu ya sampai kemudian juga.
Kelihatan ada pertemuan antara Pak JK dengan Pak SBY.
Ya, ini juga satu hal yang menarik ya, Reinhardt ya.
Begawan-begawan lama ya.
Orang-orang sekelas SBY gitu kemudian turun gelanggang ketemu dengan.
Pak JK gitu.
SBY dan JK bertemu tentu ini bukan sekedar masalah silaturahmi ya gitu.
Itu pasti juga akan
Pasti saya meyakini.
Kita semua meyakini ada pembicaraan-pembicaraan.
Politik lah di dalamnya.
Sehari kalau nggak salah setelah pertemuan antara SBY JK itu.
AHY kemudian sholat Jumat di masjid.
Tempat Pak JK biasa sholat Jumat ya, di kawasan Brawijaya situ.
Ada satu masjid di dekat rumah Pak JK.
Dekat dengan sekolah.
Seingat saya itu ada SD negeri situ karena memang masjidnya menyatu dengan halaman sekolah.
Itu di situ.
Sholat Jumat di situ dan.
Pemberitaan dan juga beberapa kabar di media sosial yang kita lihat.
Pranowo yang juga.
Jadi artinya memang.
Semuanya masih bergerak.
Tapi apakah memang nanti akan menduetkan antara
Kita mungkin terlalu dini ya kalau mau.
Mengambil kesimpulan seperti itu.
Menjajakan koalisi sepertinya antar semua pihak ini.
Sekarang sedang berlangsung gitu.
Semuanya seolah-olah tidak mau ketinggalan kereta.
Dia tidak mau kehilangan atau.
Gerbongnya berkurang atau kehilangan gerbong.
Semua menyusun.
Menyusun penjajakan-penjajakan sehingga nanti.
September 2003 ketika pendaftaran.
Calon presiden dan calon wakil presiden itu semuanya sudah.
Sudah sangat firm gitu.
Menyokong dan.
Tapi apakah kemudian nanti.
Misalnya Anies AHY atau.
Mungkin di lain saya pikir ini masih terlalu tinggi.
Tokoh-tokoh seperti SBY, JK ini turun gunung.
Ini tentu hal yang menarik gitu.
Saya kok meyakini ketika SBY dan JK bertemu.
Partai-partai lama yang selama.
Yang ketika mereka berdua berkuasa.
Yang selama ini jadi koalisinya tentu juga.
Juga menghitung gitu.
Termasuk juga partai penguasa sekarang pasti juga akan menghitung.
Ketika SJK berkuasa.
Partai-partai politik yang sekarang mungkin masuk dalam koalisi pemerintahan.
Dulunya juga koalisi mereka.
Ini semakin menarik lah permainannya sekarang ya.
Tapi sekali lagi kita masih melihat ini.
Masih sangat dinamis ya dan.
Partai politik silahkan memang bisa melakukan penjajakan.
untuk ke dua ribu dua puluh empat
Ini juga cukup menarik.
Saya mau ke Mas Nugi.
Mas Nugi, dalam pemberitaan di cnnindonesia.com.
Bagaimana sebetulnya respon atau animo pembaca masyarakat?
Peristiwa politik sepekan terakhir ini.
Apakah memang cukup tinggi ya?
Ingin tahu apa yang terjadi.
Tentu manuver-manuver politik yang dilakukan elit politik menjadi
Berita yang menarik sebenarnya.
Pertemuan antara AHY.
Atau misalnya ketemu yang tidak sengaja.
AHY dengan Ganjar di masjid seperti yang disampaikan Mas Revo tadi.
Itu juga menarik.
Yang perlu diperhatikan juga.
Bagian ketua umum ini kan juga.
Masih masuk dalam bagian.
Penting juga untuk.
Tetap melakukan kerja kerja yang.
Misalnya yang baru masuk.
Sebagai menteri karena.
Koalisi pemerintahan ada Zulkifli Hasan.
Sangat berat terkait dengan.
Kebijakan minyak goreng.
Zulkifli Hasan sudah berjanji untuk menuntaskan dalam berapa?
2 bulan ke depan misalnya.
Itu yang jadi.
Tidak saja kerja-kerja politik yang.
Masyarakat juga harus.
Menanti jawaban ya.
Persoalan-persoalan nyata yang sudah terjadi di masyarakat dan harus dituntaskan saat ini.
Minyak goreng, kemudian harga.
Harga sembako yang mulai naik.
Listrik yang sudah naik dan.
Macam-macam seperti itu. Jadi itu diperlukan kerja-kerja nyata.
Dibandingkan sekedar pertemuan partai-partai politik.
Baik, Mas Nugi, agar kemudian publik tidak hanya menjadi penonton,
Dalam peristiwa peristiwa politik seperti sepekan terakhir ini menurut Anda?
Sejauh mana kita sebetulnya bisa ikut.
Memberikan catatan, menilai.
Dan juga memberikan masukan terutama sebagai media terhadap.
Partai partai politik, elit elit politik ini yang tadi Anda katakan juga ini sebagian besar.
Ketua umum yang juga punya jabatan.
Ya, ini kan menarik ya karena yang
Bermanuver politik ini barisan para mantan lah.
Berpuasa dan macam-macam gitu ya.
Jejak sejarah kelompok-kelompok yang pernah berkuasa misalnya dalam.
Berapa 5, 10, 15 tahun terakhir.
Itu penting dilihat.
Pemerintahan yang lalu.
Bicara tentang sembako untuk diturunkan, kemudian BBM harganya jangan sampai naik.
Jangan sampai naik.
Atau penuntasan kasus.
Kasus pelanggaran HAM misalnya, atau kasus-kasus agraria misalnya, apakah sampai sekarang selesai?
Atau misalnya pemerintahan sekarang ketika awal berkuasa Presiden Jokowi
Sudah berjanji 2014 untuk menuntaskan persoalan di Papua misalnya.
Tapi sampai sekarang.
Persoalan-persoalan itu tidak pernah selesai, bahkan Papua makin panas ya saat ini karena ada pemekaran dan macam-macam.
Mengungkap kembali janji-janji yang pernah disampaikan atau track record yang pernah dilakukan.
Oleh partai-partai politik di zaman dahulu.
Dan ketika ia ingin berkompetisi saat ini, maka ia bisa diingatkan kembali ke publik untuk dibuka secara terang benderang.
Mana yang pernah disampaikan ke publik dan mana yang pernah dijanjikan tapi tidak pernah terlaksana atau di.
Janjinya justru ingkar ya.
Artinya ketika membuka.
Data atau membuka sejarah masa lalu terkait dengan.
Pernyataan politik atau janji-janji politik untuk menuntaskan A, B, C.
Tidak terlaksana dengan baik, maka itulah yang menjadi catatan bahwa apakah partai politik ini layak didukung atau tidak.
Mas Revo, ada satu isu lain ya dalam.
Kerangka peristiwa politik sepekan ini adalah.
Mendorong atau banyak yang disampaikan juga oleh para elit politik agar.
Koalisi yang banyak ini justru penting untuk menghindari polarisasi katakanlah yang pernah terjadi di tahun dua ribu.
Bagaimana kita memberikan catatan soal isu polarisasi, Mas Revo.
Di tengah-tengah upaya membangun koalisi agar lebih dari dua poros dalam Pilpres 2024.
Reinhardt, isu polarisasi yang sangat mengeras ya.
DKI Jakarta kemudian.

Pelajaran penting buat kita semua.
Harus melihat semua.
Pelajaran-pelajaran di tahun dua ribu.
2017 ini.
Kita di bawah.
Masyarakat itu terbelah sedemikian rupa.
Sampai kemudian.
Hubungan silaturahmi keluarga bisa pecah gitu ya.
Di WhatsApp WhatsApp group juga banyak yang keluar gitu. Dan.
Berujung pada juga.
Ujungnya ke hubungan silaturahmi di.
Banyak hal kemudian yang memutus dan lain.
Dua kubu yang
Elit yang bertikai di.
Justru bergabung dalam satu pemerintahan.
Satu sisi itu tentu menjadi.
Pertikaian yang ada.
Publik juga yang di bawah pada akhirnya kan juga ada.
Ngapain juga gitu kan.
Harus berkeras seperti itu kalau pada ujungnya kemudian harus berkoalisi.
Satu sisi seperti itu.
Ini menjadi pelajaran penting buat kita gitu.
Jangan sampai kemudian.
Kehidupan berbangsa dan bernegara.
Pilihan yang ada itu jangan sampai kemudian.
Memutus tali silaturahmi atau.
Mengoyak persatuan dan.
Sebenarnya kan ketika.
Pada ujungnya dengan sistem undang-undang yang sekarang ya, Renat ya.
Jika tidak tercapai 50 plus 1.
Kan ada putaran kedua.
Jadi berapapun partai.
Berapapun calon yang ada.
Kalau pada akhirnya nanti harus berujung pada dua calon.
Akan memunculkan polarisasi.
Ada kemungkinan terjadi polarisasi.
Maka sebenarnya jumlah calon itu tidak menjadi cukup signifikan.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana.
Membangun kesadaran publik.
Membangun kesadaran-kesadaran pemilih bahwa.
Semua yang ada di tataran elit politik ini.
Harusnya disikapi dengan lebih bijak.
Pilihan-pilihan yang berbeda seharusnya tidak membuat.
Ini yang harus PR kita semua bahwa.
Biarkan saja elit elit itu melakukan drama drama politik ya.
Dalam tanda kutip drama-drama politik ke atas.
Tapi kita di bawah jangan sampai terpengaruh di dalam kehidupan nyata.
Toh pada akhirnya.
Publik juga terlupakan kan.
itu yang selama ini
Baik, jadi di tengah.
Manuver dan juga.
Cara-cara parpol sekarang yang tengah.
bersiap untuk dua ribu dua puluh empat
Kita, media dan juga masyarakat.
Masih punya peran ya untuk.
Bisa mengkritisi, memberikan catatan.
Agar juga tidak terbawa dalam genderang satu dua partai politik.
Yang kemudian bermanuver.
Tapi kemudian juga kita tidak bisa memberikan catatan kritis.
Janji-janji politik yang pernah diberikan.
Dan juga partai partai yang sejatinya saat ini.
Masih menjadi bagian.
Dari pemerintah dan harus fokus untuk.
Menuntaskan tugasnya sampai dengan 2024.
Kita ke isu yang lain, Mas Revo dan juga Mas Nugi.
Mudah-mudahan dengan kita angkat ini tidak tertutup dengan isu politik saja.
Tapi juga bisa memberikan pencerahan kepada.
Pemerintah dan juga masyarakat tentang.
Soal pasal pasal kontroversial.
Dan juga pasal yang dianggap.
Masih berbau kolonial.
Kita akan diskusikan usai jeda bagaimana.
Media melihat soal ini?
Kami akan segera kembali sesaat lagi.